Untuk menata penggunaan lahan dan investasi, pemerintah melalui Kementerian Investasi telah mencabut lebih dari 1.000 izin usaha pertambangan atau IUP.
Menteri Investasi mengatakan langkah ini sebagai upaya untuk menggerakkan roda perekonomian di sektor pertambangan.
Izin usaha pertambangan yang dicabut itu terdiri dari 1.021 tambang nikel, 271 tambang batubara, 14 tambang tembaga, 50 tambang boksit, 737 tambang timah, 59 tambang emas, dan 385 tambang mineral lainnya.
Dengan total luas lahan lebih dari 2,7 juta hektare.
Izin usaha pertambangan yang dicabut pemerintah disebut karena para pemegang usaha tidak menjalankan kegiatan.
di antaranya ada perusahaan yang mencabut pemerintah yang mencabut pemerintah
Yang masa berlaku izinnya sudah habis, bahkan IUP hanya digunakan untuk jaminan bank.
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia Senin siang dalam jumpa pers yang diselenggarakan di kantornya mengatakan.
Langkah yang dilakukan oleh pemerintah ini sejatinya untuk menggerakkan roda perekonomian.
Kemudian bagaimana menciptakan lapangan pekerjaan, bagaimana memberikan nilai tambah, bagaimana mengatur neraca perdagangan kita, bagaimana mendorong pertumbuhan ekonomi kita.
Dan kalau itu terjadi, maka pendapatan negara bisa terjadi untuk membiayai pembangunan negara.